Heru Budi Hartono telah ditetapkan oleh Presiden Joko Widodo menjadi penjabat Gubernur DKI Jakarta.
Yang akan menggantikan Anies Baswedan pada tanggal 16 Oktober nanti yang masa jabatannya akan berakhir.
Pertanyaannya, siapakah Heru Budi Hartono? Kita akan ulas atau kita akan lihat bersama profil Heru Budi Hartono.
Lahir 56 tahun yang lalu di Medan, Sumatera Utara pada 13 Desember.
Pendidikannya dari dasar hingga universitas ini di Jakarta, namun sempat beberapa tahun mengenyam pendidikan di luar negeri.
Di pendidikan dasar sempat dikenyam di Pakistan selama 3 tahun.
Kemudian sekolah menengah atas juga sempat didapatkan di Den Haag, Belanda.
Kemudian bagaimana dengan karir birokrasinya?
yang dimulai sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Heru Budi Hartono ini bukan orang baru dalam birokrasi di lingkungan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Kita lihat staf khusus Wali Kota Jakarta Utara 1993 ini adalah mulainya karir Heru Budi Hartono.
Karirnya bisa terbilang moncer di Jakarta Utara.
Selama berada di Jakarta Utara, Heru sempat mengemban beberapa jabatan, di antaranya Kepala Bagian Prasarana dan juga Sarana Perkotaan pada tahun
2008 hingga 2012. Dan 2012 ini saat Jokowi dan Ahok terpilih menjadi gubernur dan juga wakil gubernur DKI Jakarta.
Kemudian, satu tahun kemudian pada tahun 2013, Heru dipromosikan ke Pemprov DKI Jakarta dari Jakarta Utara.
Yaitu menjadi Kabiro Kepala Daerah dan juga Kerjasama Luar Negeri DKI Jakarta.
Tidak sampai setahun karirnya di posisi itu, Heru kemudian diangkat dan dilantik menjadi wali kota Jakarta Utara.
Presiden yang saat ini presiden pada saat itu adalah Gubernur DKI Jakarta Joko Widodo.
Namun jabatannya sebagai Wali Kota Jakarta Utara ini tidak berlangsung lama.
Karena pada 2014 Jokowi pindah dari kantor di Jalan Merdeka Selatan ke Merdeka Utara untuk menjadi presiden.
Kemudian pada 2015 ini adalah kepemimpinannya Basuki Cahayapurnama.
Heru kembali ke Pemprov DKI Jakarta menjadi Kepala Badan Pengelola Keuangan Aset Daerah DKI Jakarta.
Jabatan ini dapat dibilang strategis.
Dan saat menjabat ini Heru dipercaya untuk menangani salah satu polemik yang terjadi pada saat itu adalah polemik Waduk Pluit.
Dan ternyata keberhasilannya dan juga kepuasan atas kinerja Heru Budi Hartono membuat kedekatan Heru tidak hanya dengan Basuki Cahayapurnama saja ternyata.
Dengan Jokowi ini semakin erat karena terlihat nama Heru yang mencuat untuk digandeng Basuki Cahayapurnama menjadi wakilnya.
Pada saat akan mencalonkan diri sebagai Gubernur DKI Jakarta pada 2017.
Namun gagal hal tersebut karena tadinya Basuki Cahayapurnama akan melalui jalur independen, namun akhirnya melalui PDIP sehingga bersama dengan Jarod.
Gagal menjadi Cawagup DKI Jakarta ternyata tidak memandekan karir birokrasi Heru Budi Hartono.
Pada 2017, Heru Budi Hartono kembali didapuk oleh Presiden Joko Widodo untuk ikut ke kantor di Jalan Merdeka Utara menjadi Kepala Sekretariat Presiden Republik Indonesia hingga saat ini.
Dan akhirnya baru kemarin akhirnya ditunjuk menjadi penjabat Gubernur DKI Jakarta untuk menggantikan Anies Baswedan.
Dan jabatannya ini akan
Berakhir hingga akhir 2024 mendatang.
Kemudian pertanyaannya, Heru Budi Hartono selama menjabat tentunya sebagai pejabat publik harus melaporkan harta kekayaannya.
Dari laman lhkpn.kpk.go.id tercatat Heru cukup patuh dalam melaporkan harta kekayaannya sejak tahun 2000.
Menurut LHKPN terakhir pada 31 Desember 2021, Heru memiliki 12 bidang tanah dan bangunan di sejumlah daerah dengan total nilai sebesar 23,45 miliar rupiah.
Kemudian ada beberapa harta bergerak seperti ada sepeda mewah Brompton, ada mobil Jimny dan lainnya.
Kemudian kita akan lihat lagi total harta kekayaan.
Yang dimiliki oleh Heru Budi Hartono dengan harta-harta lainnya, surat berharga, kas dan setara kas juga hutang yang tercatat dalam LHKPN adalah senilai 31 miliar rupiah.
Sidang tim penilai akhir yang dipimpin Presiden Joko Widodo telah memutuskan Heru Budi Hartono menjadi penjabat Gubernur DKI Jakarta menggantikan Anies Baswedan.
Yang akan selesai nanti pada tanggal 16 Oktober masa jabatannya atau satu pekan lagi.
Melihat rekam jejaknya, pertanyaan pun muncul apakah Heru Budi Hartono ini benar-benar dipilih karena kapabilitasnya sebagai birokrat ataupun faktor kedekatannya dengan Joko Widodo yang menjadi variabel dominan penunjukan Heru Budi Hartono.
Apakah ini sosok yang paling tepat untuk memimpin DKI Jakarta hingga 2 tahun ke depan?
Kita akan bahas dengan topik Heru Budi Hartono kembali ke ibu kota.
Kita akan bahas bersama dengan dua narasumber kami yang malam hari ini sudah bergabung melalui sambungan Zoom.
Yaitu Pak Ray Rangkuti, Direktur Lingkar Madani dan juga anggota DPRD DKI Jakarta serta politisi PDIP Gembong Warsono.
Selamat malam, Bapak-Bapak.
Sehat ya Bapak-bapak?
Tadi saya sudah sedikit memaparkan rekam jejak dari Heru Budi Hartono dan sangat gamblang terlihat kedekatannya dengan penguasa saat ini, Presiden Joko Widodo.
Saya mau ke Pak Ray terlebih dahulu.
Menurut Pak Rey, melihat rekam jejak tersebut, kedekatannya tersebut yang sangat gamblang.
Sebenarnya penunjukannya ini karena faktor kedekatan yang lebih dominan atau memang rekam jejaknya menjadi birokrat?
Saya kira ada dua ya.
Pertama tentu apa yang menjadi target Pak Jokowi sendiri terhadap DKI Jakarta ya.
Dan target itu tentu akan dihubungkan dengan orang yang paling dekat dengan Pak Jokowi.
Nah, dua faktor itulah yang menjadi dasar kalau kemudian Pak Heru dipilih menjadi pejabat ya DKI Jakarta setidaknya untuk 2 tahun ke depan.
Nah, yang jadi pertanyaan kita tentu kira-kira apa yang dibayangkan oleh Pak Jokowi selama 2 tahun ini terhadap DKI Jakarta.
Sebab ya selain tentu akan mengelola DKI Jakarta dalam pengertian tentu administratif.
Nah, DKI Jakarta kita juga sedang dan akan menyambut pelaksanaan pemilu 2024 dan pilkada 2024 juga yang akan datang.
Nah, dengan begitu kalau misalnya ditanyakan seperti tadi.
Itu menurut saya soal target itulah yang menjadi acuan Pak Jokowi.
Dan tentu ditambah dengan ketenangan Pak Jokowi bahwa orang yang paling mungkin melaksanakan target-target yang dia bayangkan itu adalah Mas Heru.
Dan tentu kenapa Pak Heru ya tidak ada lain.
Ceritanya kecuali karena beliau sudah mengenal dan memiliki kedekatan secara personal dengan Pak Jokowi.
Itu Pak Heru dengan Pak Jokowi. Artinya kata lain pemilihan Heru Budi Hartono ini untuk memuluskan target Joko Widodo.
Begitu, Pak Rey?
Ya, ya, tentu saja.
Nah, pertanyaannya apa target Pak Jokowi itu sekarang terhadap DKI Jakarta?
Nah, itu yang memang kita nggak tahu.
Baik, saya mau ke Pak Gembong.
Pak Gembong, bagaimana nih tanggapannya?
Ini adalah sebagai upaya untuk memuluskan target Joko Widodo di DKI Jakarta.
Adakah diskusi tersebut dengan Pak Jokowi?
Karena kita juga tahu bahwa sebelum ada tiga nama.
Ini Prasetyo Edi sempat bertemu dengan Pak Jokowi dan menyatakan bahwa Pak Jokowi sebenarnya sudah memilih.
Memilih satu orang, bukan satu orang.
Ada beberapa nama yang diberikan. Apakah ini memang Pak Heru Budi Hartono?
Enggak, belum, belum. Saat itu belum bicara masalah nama orang.
Dan kebetulan itu yang melakukan komunikasi dan koordinasi dengan Pak Presiden adalah Ketua DPRD DKI Jakarta.
Maka kami tidak tahu persis apa saja yang dibahas dalam pertemuan itu.
Tetapi kalau kita menyimak apa yang sudah.
Menjadi keputusan Presiden Pak Jokowi kaitan dan nama Heru Budi Hartono sebagai PJ Gubernur DKI Jakarta.
Saya kira langkah positif yang bisa melakukan percepatan terhadap program-program yang kemarin belum sempat tereksekusi selama Pak Anies menjabat sebagai gubernur.
Saya kira dengan pengalaman Pak Gubernur, Pak Heru sebagai wali kota, sebagai pamongnya Jakarta Utara.
Kemudian sebagai terakhir sebagai
Kepala BPKAD Provinsi DKI Jakarta.
Dan terakhir sebagai kepala sekretariat presiden.
Saya kira ini modal dasar yang dimiliki oleh Pak Heru dalam rangka mengemban tugas pokok sebagai PJ Gubernur ke depan.
Saya kira modal utama yang dimiliki oleh Pak Heru bukan hanya sekedar soal kedekatan.
Tetapi profesionalitas beliau dalam mengemban tugas pokok dan fungsi Pak Heru sebagai pejabat DKI Jakarta saat.
Itu diberikan beberapa posisi.
Kemudian saat ini kebetulan Pak Heru itu mendapatkan dukungannya sangat besar dari fraksi-fraksi di DPRD DKI Jakarta.
Ini modal dasar yang sangat kuat, fondasi yang sangat kuat dalam rangka memperlancar proses eksekusi terhadap program yang nanti akan dicanangkan oleh Pak Heru.
Seperti itu, Mbak Sasa.
Nah, tadi Bapak sempat menyatakan bahwa ini diharapkan bisa menjadi langkah percepatan program.
Program yang belum selesai dieksekusi oleh Pak Anies.
Sebenarnya target sama program-program dan juga kepentingan-kepentingan Jokowi apa yang diharapkan dijawab oleh Heru Budi Hartono?
Ya kalau targetnya Pak Jokowi di Jakarta, yang tahu hanya Pak Jokowi lah.
Kita nggak tahu. Kita nggak bisa nebak-nebak itu.
Tetapi ketika eksekusi program yang diharapkan adalah percepatan.
Itu yang pertama. Yang kedua adalah kesinambungan antara pemerintah pusat dan pemerintah daerah harus menjadi satu kesatuan yang utuh sehingga kebijakan antara pusat dan daerah bisa diimplementasikan di daerah.
Itu yang pertama.
Yang kedua harus diingat bahwa yang namanya gubernur, kepala daerah itu adalah wakil pemerintah pusat di daerah.
Sehingga kebijakan-kebijakan atau program-program yang ingin dicanangkan di daerah harus selaras dengan kebijakan pemerintah pusat.
Itu yang menjadi catatan kritis Pak Presiden ketika menempatkan Pak Heru sebagai PJ Gubernur untuk mengemban tugas sampai dengan pelaksanaan pemilu 2024 yang akan datang.
Seperti itu Mbak Sasa.
Apakah itu artinya berarti Pak Jokowi ingin DKI Jakarta ini rasa istana, begitu Pak?
Ya enggak toh, Mbak, ya enggak lah.
Nah, kemudian tadi.
Ketika Pak Heru di.
Ya, ketika Pak Heru.
Pak Heru ditarik ke Jakarta, begitu Pak Heru ditarik ke Jakarta.
Pak Heru harus mampu menciptakan suasana Jakarta yang kondusif.
Suasana Jakarta yang happy dalam rangka proses pembangunan ke depan.
Sehingga semua stakeholder bisa dilibatkan dalam membangun Jakarta ini.
Bahwa Jakarta milik kita bersama, harus dibangun bersama-sama.
Dengan tujuan percepatan sehingga kue pembangunan Jakarta bisa segera dinikmati oleh warga ibu kota.
Seperti itu, Mbak.
Apakah sejauh ini tidak kondusif, Pak?
Dan tadi Pak Gembong juga menyatakan bahwa keselarasan ini menjadi isu kritikal.
Yang juga menjadi pertimbangan Pak Jokowi.
Apakah juga selama ini kurang selaras seperti itu?
Ya, kalau saya katakan kurang selaras, bisa iya, bisa tidak.
Kebijakan pusat membuat program yang menormalisasi sungai dalam mengatasi persoalan banjir.
Tapi pemerintah daerah.
Membuat kebijakan lain.
Alhasil dua program itu sampai dengan 5 tahun masa jabatan tidak dieksekusi.
Ini yang saya katakan tidak selaras antara kebijakan pusat dan daerah.
Seperti itu, Mbak.
Baik, Pak Rey, tanggapannya Pak Rey, keselarasan dan juga kondusivitas menjadi alasan utama.
Tanggapannya Pak Rey.
Iya, justru karena itulah saya tidak terlalu yakin.
Penunjukan Pak Heru itu dalam rangka melanjutkan program program.
Yang belum selesai dilaksanakan oleh Pak Anies.
Karena satu segi itu kan bukan beban yang harus dilaksanakan oleh pejabat gubernur.
Pejabat gubernur itu hanya melaksanakan tugas administrasi pemerintahan saja.
Sebagaimana umumnya ada mewujudkan seluruh program-program yang dijanjikan oleh Pak Anies.
Ya bukan tanggung jawab sang gubernur gitu.
Kecuali tentu program yang tengah berjalan.
Dan itu harus dilaksanakan.
Katakanlah misalnya soal perbaikan.
Trotoar misalnya begitu ya.
Nah, itu sudah berjalan di tengah jalan.
Ya itu harus dilanjutkan oleh PJ.
Bahkan dengan penunjukan Pak Heru ini saya menduga.
Jangan jangan justru beberapa program yang dicanangkan oleh Pak Anies.
Yang tadi disebutkan oleh Pak Gembong.
Tidak bersamaan dengan keinginan pemerintah pusat itu.
Akan ditunda, bahkan dibatalkan.
Misalnya tadi soal normalisasi atau soal apa itu apa.
Jangan-jangan program yang normalisasi yang dilakukan oleh Pak Anies ini akan dikoreksi oleh Pak PJ yang sekarang.
Artinya sekarang ini.
Dugaan saya dengan pemilihannya Pak Heru itu.
Karena mungkin banyak program program yang selama ini dilaksanakan oleh Pak Anies.
Akan dikoreksi oleh PJ ini yang disesuaikan dengan irama yang diinginkan oleh pemerintah pusat.
Jadi bukan mewujudkan apa yang dibayangkan, yang dijanjikan oleh Pak Anies.
Yang ada justru mungkin mengkoreksi berbagai langkah-langkah yang selama ini mungkin tidak populer di mata pemerintah pusat.
Terkait dengan pengelolaan Jakarta.
Baik, kita ke Pak Gembong.
Tanggapannya Pak Gembong, ada kekhawatiran bahwa justru kebijakan-kebijakan yang saat ini sedang berlangsung di
Bawah jabatannya Gubernur Anies Baswedan tidak berjalan lagi ataupun dikoreksi?
Ya mungkin saja.
Tetapi saya punya keyakinan bahwa sistem pemerintahan kita kan berkelanjutan.
Jadi Pak Heru itu nanti dalam menjalankan tugas pokok dan fungsinya akan dipandu dengan RPD.
Rencana pembangunan daerah.
Dipandu dengan

Ini yang akan memandu Pak Heru untuk melaksanakan eksekusi.

terhadap program program yang sudah tertera
Bang Ray mengatakan bahwa gubernur sebagai administrator.
Ya karena memang programnya sudah diciptakan.
Sudah diciptakan, tinggal bagaimana sekarang melakukan eksekusi terhadap program.
Nah, apakah ada program ke depan yang akan dilakukan pengkoreksian yang dilakukan oleh Pak Heru?
Sepanjang itu efektif untuk kepentingan masyarakat.
Banyak, saya kira perlu dilanjutkan.
Tetapi kalau program itu tidak menguntungkan atau tidak memberikan kontribusi yang besar.
Kepada kepentingan rakyat Jakarta, kenapa tidak harus kita koreksi?
Nah, contohnya apa tuh, Pak?
Program, Pak Gembong, program yang tidak menguntungkan rakyat yang akan dikoreksi contohnya apa, Pak?
Tentunya DPRD memiliki catatannya dong, Pak.
Ya misalkan tadi sudah disebutkan oleh Bang Ray.
misalkan soal dprd rupiah misalkan soal dprd rupiah

Sisi peruntukannya kan tidak menguntungkan bagi rakyat berpenghasilan rendah.
Padahal DP 0 itu ditujukan untuk rakyat miskin kan.
Tetapi rakyat miskin mana yang berpenghasilan 14 juta ke atas, kan gitu.
Ini menjadi artinya sasarannya menjadi berubah kan.
Yang tujuan awalnya untuk rakyat miskin, tetapi begitu terlaksana itu justru bukan untuk rakyat miskin.
Yang seperti ini kan mungkin bisa saja oleh Pak Heru ke depan akan dikoreksi.
Kan gitu loh, Mbak.
Jadi sekali lagi.
Sepanjang ini untuk kepentingan rakyat banyak, warga ibu kota, saya kira koreksi itu sah-sah saja.
Gitu loh. Gitu, Mbak.
Pak Rai, tanggapannya apakah artinya dengan penunjukan Heru Budi Hartono ini membawa angin segar untuk DKI Jakarta?
Ya, kita tidak bisa, kita tidak tahu.
Tapi kalau misalnya akan membawa angin segar kepada pemerintah pusat, ya bisa kita katakan ya iya positif.
Tapi apakah itu akan membawa angin segar bagi DKI Jakarta ya kita nggak tahu.
Tapi yang bagaimanapun ya PJ ini kan sudah dibuat rambu rambunya.
Pj itu tidak boleh membuat program baru di luar program yang sudah ditetapkan oleh pemerintah sebelumnya.
Karena setiap pengeluaran APBD itu tidak bisa diputuskan oleh PJ ini di luar ketentuan yang sudah berlaku sebelumnya.
Tapi yang bersangkutan punya kewenangan untuk katakan mengkoreksi itu tadi.
Program program yang dianggap.
Berlebihan.
sekarang apalagi pada pemerintah tersebut
sekarang apalagi pada pemerintah tersebut

Prinsip tadi misalnya.
Apakah kita akan melakukan normalisasi atau tidak?
Itu kan teknis.
Itu soal cara saja.
Tapi di RPJMD-nya atau di program jangka daerahnya itu.
Yang ditulis itu kan harus ada perbaikan penanggulangan banjir.
Cara nanggulangi banjirnya, apakah itu misalnya dengan normalisasi atau misalnya dengan apa gitu.
Itu bisa dikoreksi oleh Pak Edi.
Nah, makanya kalau
Pak Rey, sebenarnya kewenangan penjabat pengganti ini sejauh apa, Pak?
Apakah semua yang tadi dikatakan oleh Pak Gembong ini bisa dilakukan oleh Pak Heru sebagai nanti penjabat untuk mengkoreksi banyak kebijakan?
Selama itu hanya berhubungan dengan elemen teknis bisa dilakukan oleh Pak Heru.
Tapi untuk membuat keputusan baru yang berhubungan dengan hajat publik nggak bisa.
Karena harus tetap melalui DPRD.
Harus ada ketentuannya itu.
Kalau nggak perda, ya ketentuan dari kepala daerah.
Sementara PJ nggak boleh membuat peraturan daerah.
Kecuali yang mengikat institusinya sendiri.
Misalnya mengubah jadwal hadir aparat PNS-nya dari jam 7 menjadi jam 6.
Nah, oleh karena itu terbatas.
Tapi sangat memungkinkan kepala daerah ini ya mengubah polanya.
Karena itu elemen teknis yang diatur sendiri oleh pemerintah daerahnya.
Dalam kerangka itulah saya nggak terlalu yakin misalnya Pak Heru akan melanjutkan program program Pak Anies.
Apalagi program program itu dianggap.
Selama ini tidak cocok dengan pemerintah pusat.
Baik, Pak Rey, saya mau meminta tanggapan Pak Gembong.
Tadi ada kalimat dan juga kesimpulan.
Salah satu kesimpulannya adalah angin segar bagi pemerintah pusat.
Tapi tidak yakin apakah ini angin segar bagi rakyat DKI Jakarta.
Ataupun untuk pemerintahan Kota Jakarta.
Usai jeda berikut, CNN Indonesia Newscast akan segera kembali.
Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newscast.
Dan tadi sebelum jeda.
Kami berbincang mengenai penjabat Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono.
Bersama dengan Direktur Lingkar Madani Indonesia, Ray Rangkuti.
Dan juga anggota DPRD DKI Jakarta.
Tadi sebelum jeda.
Terakhir adalah tanggapan dari Pak Rey.
Dan ada kalimat dikhawatirkan.
Bahwa adanya hadirnya Heru Budi Hartono sebagai penjabat Gubernur DKI Jakarta.
Ini justru membawa angin segar bagi pemerintah pusat.
Bukan bagi DKI Jakarta.
Angin segar bagi rakyat Jakarta.
Saya punya keyakinan itu.
Karena pengalaman Pak Heru di Jakarta yang cukup panjang.
Pengalaman yang panjang ini.
Saya yakin lakukan eksekusi terhadap program-program yang sudah tertuang dalam RPD.
Itu yang pertama.
PJ itu kan diberikan kewenangan yang sama dengan gubernur definitif.
Karena kewenangan sama dengan gubernur definitif.
Bahwa Pak Heru mampu membuat skala prioritas.
Mana yang harus dikerjakan dalam rangka percepatan.
Sehingga persoalan persoalan pokok warga Jakarta bisa segera tereksekusi.
Bagaimana memperluas jaringan air bersih di warga Jakarta.
Saya yakin Pak Heru bisa melakukan percepatan dalam memperluas jaringan air bersih itu.
Pak Gembong, apakah itu artinya?
Apakah itu artinya posisi PDIP di DPRD DKI Jakarta yang selama ini sebagai oposisi
Akan mendukung kemudian kebijakan-kebijakan Pak Heru nanti?
Akan berubah nih posisinya.
Semua praksi pasti akan memberikan dukungan itu.
Karena itu merupakan usulan dari semua fraksi juga.
Itu yang pertama.
Ya tidak ada urusan dukung atau tidak mendukung karena pilihan presiden.
Karena ketentuan undang-undangnya yang seperti itu.
Karena ketentuan undang-undang tugas kami adalah mengkoreksi ketika Pak Heru dalam menjalankan tugas pokok dan fungsinya sebagai PJ keluar dari aturan.
Itu yang pertama.
Kita akan melakukan koreksi ketika Pak Heru tidak bisa melakukan percepatan terhadap proses pembangunan Jakarta.
Dan yang ketiga tentunya kami akan memberikan dukungan kepada Pak Heru untuk bisa melakukan eksekusi dan percepatan dan program-program yang selama ini ditunggu-tunggu oleh warga Jakarta.
Itu Mbak yang akan terjadi di Jakarta ke depan.
Karena Pak Heru itu menjadi pilihan.
Pilihan dari semua fraksi, bukan hanya fraksi PD Perjuangan.
dan pak heru bukan mencerminkan bahwa pak heru adalah unsur yang terbaik
Bukan mencerminkan bahwa Pak Heru adalah.
Unsur dari PDI Perjuangan.
Pak Heru bukan unsur dari PKS.
Pak Heru bukan unsur dari mana.
Tapi Pak Heru adalah ASN yang ditempatkan oleh Presiden sebagai PJ Gubernur DKI Jakarta.
Seperti itu, Mbak.
Baik Pak Gembong, saya mau ke Pak Rey.
Tadi Pak Gembong menyatakan bahwa figur Heru Budi Hartono ini cukup tepat dengan pengalaman-pengalamannya di birokrasi DKI Jakarta untuk menjawab tantangan DKI Jakarta dalam 2 tahun ke depan.
Salah satunya mengenai
Tahun 2024 ada pemilu. Apakah Heru Budi Hartono sosok yang tepat nih, Pak Rey?
Untuk menjawab tantangan pemilu 2024.
Oh ya, oleh karena itu sebetulnya melihat PJ ini tidak hanya sekedar melihat apa namanya itu ya, PJ dalam kerangka untuk melaksanakan tugas-tugas administratif pemerintahan gitu.
Tapi mau tidak mau dia juga harus kaitkan dengan situasi politik.
Oleh karena itu menurut saya.
Setidaknya itu ada tiga tantangan.
Pj ini menjelang.

Pertama tentu ya memastikan seluruh pelayanan publik di DKI Jakarta tetap langsung.
Sebagaimana mestinya dengan.
Ya, kalau bisa dengan akselerasi yang lebih baik tentu akan lebih baik lagi.
Itu tanggung jawab utamanya.
Tapi ada dua tanggung jawab yang lain.
Mempersiapkan DKI Jakarta menyambut pelaksanaan pemilu 2024 dan pilkada 2024 yang akan datang.
Khususnya menangani ya mengatasi.
Polarisasi politik yang begitu tinggi di DKI Jakarta.
Cebong kampret sampai sekarang ini kan belum selesai tuh.
Jadi dibutuhkan satu figur yang dapat menjembatani dua komunitas ini sehingga menjelang pemilu 2024 dan pilkada 2024 yang akan datang itu.
Ya, masalah cebong kampret ini selesai, kita kembali ke keceriaan ya, ke kegembiraan menyambut pelaksanaan pemilu.
Itu salah satu tugasnya.
Tapi tugas yang lain yang tidak kalah pentingnya menurut saya, yang boleh jadi juga Pak Gembong.
Juga belum menyadarinya adalah menyiapkan DKI Jakarta menjadi daerah provinsi dengan status provinsi biasa gitu.
Karena pasca 2024 seperti kita ketahui akan ada pita, pemotongan pita penanda.
Ibu kota negara akan pindah ke Kalimantan.
Sejak itu status DKI Jakarta sudah menjadi provinsi sebagaimana provinsi umumnya.
Bukan lagi daerah istimewa khusus atau bukan lagi daerah khusus.
DKI Jakarta gitu. Dia udah daerah biasa gitu.
Menurut saya amat sangat penting disiapkan suprapolitiknya, kesiapan mentalitinya, birokrasinya.
Desain sistem ketatanegaraannya dan seterusnya untuk menyambut ya DKI Jakarta sebagai daerah provinsi biasa.
Atau sebaliknya, tetap ingin mempertahankan ya.
Apakah kemudian sosok atau figur Heru Budi Hartono ini tepat untuk menjawab tantangan-tantangan yang cukup berat? Halo?
Polarisasi politik salah satunya.
Kalau kedua hal itu saya nggak terlalu yakin dengan pengalaman Pak Budi.
Sebab Pak Budi ini kan birokrasi tulen.
Beliau agak jarang bersentuhan dengan politik.
Apalagi Pak.
Pak Budi ini terkesan merupakan benar benar perpanjangan tangan pusat.
Jadi istilah saya itu kalau Pak Budi perpanjangan tangan pusat, nah Pak Mahali itu seperti perpanjangan pemerintah DKI Jakarta.
Itu bayangan saya saat itu.
Jadi agak sulit.
Meskipun tentu kita nggak tahu apakah akan dapat dilakukan.
Cuman kalau kita ditanya sekarang, saya nggak terlalu yakin Pak Heru dapat mempersatukan.
Komunitas komunitas orang orang di DKI Jakarta.
Tapi lebih khusus lagi adalah mempersiapkan status pemerintah atau status Provinsi DKI Jakarta sebagai provinsi biasa gitu.
Atau seperti yang sekarang sedang diadvokasi oleh banyak orang.
Baik Pak Rey, saya akan meminta tanggapan Pak Gembong, Pak Rey.
Mohon maaf saya potong karena saya harus meminta tanggapan Pak Gembong mengenai tidak terlalu yakinnya atas Heru Budi Hartono.
Menjawab tantangan polarisasi politik dan terkesan perpanjangan tangan pemerintah pusat.
Ya, pendapat Bang Ray ya kita hormatilah.
Tetapi saya punya keyakinan berbeda.
Kenapa punya keyakinannya berbeda?
Untuk menghadang polarisasi, saya yakin dan percaya Pak Heru mampu.
Pengalaman beliau di Kasatpres saya kira modal utama.
Modal yang kuat untuk membangun.
Jaringan di.
Sektor samping.
Misalnya bagaimana membangun harmonisasi dengan Forkompinda.
Dengan instansi vertikal.
Saya kira pengalaman beliau di Kasatpres saya kira sebagai modal kuat untuk bisa menjalankan tugas pokok dan fungsi Pak Heru sebagai PJ Gubernur ke depan.
Maka saya punya keyakinan kuat bahwa Pak Heru bisa menjalankan tugas dengan baik.
Kemudian saya sangat sepakat apa yang disampaikan Bang Ray tadi kaitan dengan Jakarta pasca IKN.
Saya kira ini PR yang berat juga bagi Pak Heru untuk bisa membangun masukan dari semua elemen warga Jakarta.
Jakarta setelah tidak sebagai ibu kota mau jadi apa dan lain sebagainya.
Saya kira perlu dikomunikasikan dengan baik sehingga.
Sehingga Pak Heru sebagai panglima membawa Jakarta ke depan pasca IKN menjadi Jakarta yang lebih baik.
Seperti itu, Mbak.
Pak Rey, tanggapannya apakah sebenarnya pengalaman Kasatpres ini cukup?
Dan pertanyaan lanjutannya adalah sebenarnya partai-partai koalisi yang ada ini bisa diuntungkan nggak sih dengan pemilihan Heru Budi Hartono sebagai penjabat Gubernur DKI Jakarta, Pak Rey?
Ya.
Kalau secara teoretik sih tidak.
Karena pilihan, seingat saya pilihan DPRD itu kan.

sehingga saya pilihan dprd itu kan bukan pak heru ya
Pak Mahali ya.
Sehingga saya mungkin bisa digarap oleh Pak Gembong seingat saya.
Nah, jadi kalau yang datang ini kemudian adalah Pak Heru yang ditetapkan, itu artinya memang benar pilihannya Pak Jokowi gitu.
Bukannya pilihan apa, bukan pilihan publik atau bukannya pilihan DPRD.
Ini semata-mata pilihan Pak Jokowi.
Karena ya yang mengusulkan Pak Heru itu juga sebagai PJ.
Sehingga saya dan setahu saya adalah orang orang dari kalangan istana. Gitu.
Bukan dari siapa-siapa gitu ya.
Meskipun ada tiga nama atau berapa nama yang diusulkan oleh DPRD itu saya agak lupa.
Nah, yang kedua, lagi-lagi soal kedekatan, ya kan.
Kalau Pak Heru ini ya kedekatannya dengan Pak Jokowi.
Lihat aja karirnya itu, semua tumbuh berkembang di zamannya, di eranya Pak Jokowi.
Tapi bukan karena Pak.
Karena ada something di luar soal kapasitas ya.
Bahwa kapasitasnya Pak Heru bagus, ya.
Tapi itu kan faktor, salah satu faktor, faktor yang lain itu adalah soal kepercayaan.
Nah, Pak Jokowi sudah membangun kepercayaan dengan Pak apa namanya itu Heru.
Sedemikian lama gitu.
Nah, oleh karena itu pesan pentingnya dari pemilihan Pak Heru ini adalah.
Ya, Pak Jokowi menginginkan Jakarta itu benar-benar di bawah kendali pemerintah.
Itu pesannya menurut saya.
Oleh karena itu, apakah akan menguntungkan DPRD atau tidak, ya sangat tergantung apakah kemudian kehendak pusat itu menguntungkan partai partai politik di DKI Jakarta atau tidak.
Tapi saat yang bersamaan tentu.
Pak Rey, tapi tadi disebutkan oleh Pak Gembong seluruh fraksi di DPRD DKI Jakarta ini mendukung Pak Heru Budi Hartono.
Ya karena ada pilihan.
Karena kan DPRD itu nggak punya hak sama sekali menolak. Bahwa DPRD sekarang mengusulkan nama itu juga baru sekarang ini terjadi.
Di era sekarang ini.
Dari dahulu ya semata-mata penunjukan pemerintah pusat.
Jadi DPRD itu ya terima saja, nggak bisa tidak.
Benar demikian, Pak Gembong? Baik.
Benar demikian, Pak Gembong?
Ya.
Ya kan diminta.
Diminta oleh Kemendagri bahwa DPRD mengusulkan tiga nama.
Dan usulan tiga nama itu ya yang pertama adalah Pak Heru, yang kedua Pak Marullah Matali sebagai Sekda DKI Jakarta.
Yang ketiga adalah Pak Bahtiar sebagai Dirjen Pulpom Kemendagri.
Jadi kalau kita ranking suaranya dari 9 fraksi yang ada di DKI Jakarta, memang dua-duanya mendapat 9 dukungan.
Pak Heru mendapatkan 9 dukungan dari semua fraksi yang ada di DPRD DKI Jakarta.
Kemudian si Pak Marullah Matali, Pak Sekda juga mendapatkan 9 dukungan yang sama.
Baru Pak Bahtiar mendapatkan 6 dukungan dari fraksi yang ada.
Ini yang diusulkan kepada Kemendagri.
Kemudian Kemendagri menyampaikan kepada Presiden.
Nah, kalau hari ini Presiden menetapkan Pak Heru sebagai PJ Gubernur, ya saya kira unsur keterwakilannya.
Semua fraksi sudah memberikan sokongan kepada Pak Heru Budi Hartono.
Tinggal bagaimana ke depan yang harus dikawal bersama-sama termasuk Bang Roy agar Pak Heru mampu menjalankan tugas pokok dan fungsinya dengan baik.
Sehingga ketika itu bisa berjalan dengan baik, maka proses pembangunan Jakarta akan berjalan dengan baik.
Seperti itu, Mbak.
Terkait persiapan ibu kota DKI Jakarta tidak menjadi ibu kota kembali karena harus pindah ke IKN.
Bagaimana nih Pak Gembong, apakah kapasitas Pak Heru, figur Pak Heru ini bisa menjawab tantangan tersebut?
Karena tadi diragukan sebenarnya.
Ya, ketika bicara IKN itu kan domainnya DPR RI.
Tapi persoalan kan persoalan dari Jakarta.
Maka Jakarta harus mampu memberikan masukan yang komprehensif kepada DPR RI.
Agar undang-undang yang nanti akan ditetapkan oleh DPR RI tadi mencerminkan kehendak Jakarta.
Maka siapa yang bisa ngomandan ini?
Ya gubernur, kan gitu loh.
Gubernur sebagai eksekutif harus bisa merangkul semua pemangku kepentingan.
Agar Jakarta ke depan pasca ibu kota pindah ke Kalimantan.
Jakarta menjadi katakanlah daerah khusus, khusus bidang apa misalkan dan lain sebagainya.
Tentunya kan perlu pemikiran semua pemangku kepentingan Jakarta, termasuk Bang Raya.
Agar bisa memberikan masukan yang komprehensif terhadap persoalan Jakarta ke depan gitu, Pak. Gitu.
Baik, kemudian menjawab polarisasi dan tahun.
Baik, Pak Rai, silahkan tanggapannya.
Itu yang saya sebutkan tadi, apakah Pak Heru memiliki semacam pengalaman untuk mengakomodir, berdialog.
Meminta pendapat macam macam itu dari publik gitu.
Soal itu bukan soal status, itu soal keahlian kadang-kadang.
Apakah menurut Pak Rai, Pak Heru memiliki, Pak Rai, apakah menurut Pak Rai?
Tunggu dulu, tunggu dulu.
Tunggu dulu Mbak Zaza. Kalau soal bisa atau tidak ya kita lihat nanti.
Tapi yang saya mau katakan itu begini.
DKI Jakarta itu ditantang pada dua hal. Apakah akan menjadi wilayah administrasi pemerintahan biasa?
Itu artinya kita mengubah strukturnya.
Jadi akan ada wali kota yang dipilih secara langsung, akan ada DPRD di tingkat kabupaten kota.
Macam-macam dan seterusnya itu di lingkungan DKI Jakarta.
Atau dia dibuat tetap khusus, nah khususnya di bidang apa?
Nah, kalau saya baca berbagai pernyataan pernyataan.
Sekalipun nanti DKI Jakarta misalnya bukan lagi sebagai ibu kota negara.
Tetapi tetap diminta ia menjadi daerah khusus.
Yang bukan khususannya itu bukan karena ibu kota negara.
Tapi karena misalnya pusat pertumbuhan ekonomi nasional.
Nah, dalam konteks itulah bisa nggak Pak Heru misalnya.
Mendorong publik, mengajak publik, mengajak stakeholder ya.
Warga DKI Jakarta atau secara umumnya untuk mendorong isu ini.
Agar DKI Jakarta tetap diberi status khusus.
Sekalipun bukan status khusus dalam pengertian ibu kota negara.
Tapi status khusus karena kekhususannya di bidang pertumbuhan ekonomi negara.
Yang memberikan begitu besar pertumbuhan ekonomi ke ekonomi nasional.
Nah, soal ini saya nggak terlalu yakin karena saya sebutkan tadi itu.
Pak Heri itu kalau dari backgroundnya, beliau ini birokrasi banget gitu loh.
Jadi ya berdialog seperti apa, berbicara seperti apa.
Mengumpulkan orang seperti apa, macam macam.
Tapi ini tentu saja pengamatan sekilas.
Tapi apakah nanti Pak Heru akan melakukannya?
Dan ternyata bisa, ya alhamdulillah. Gitu.
Baik, Pak Gembong, tanggapannya terakhir mengenai polarisasi.
Tantangan polarisasi yang tidak terlalu yakin.
Tantangan IKN ini juga tidak terlalu yakin.
Ya, ya, ya, pondasi langkah awal harus yakin dulu.
Ketika mengawali dengan keyakinan, maka kita punya kekuatan.
Punya kekuatan untuk bisa memberikan kepercayaan kepada orang.
Menjalankan tugas pokok dan fungsinya dengan baik.
Saya harus dilandasi dengan rasa yakin itu dulu.
Ketika saya udah yakin Pak Heru mampu.
Maka keyakinan itu bisa terwujud dengan membangun kebersamaan.
Dengan saling koreksi satu dengan yang lain.
Karena bagaimanapun juga penyelenggaraan pemerintah daerah itu.
Bukan hanya eksekutif tok, tapi juga di situ di dalamnya ada DPRD.
Maka konfigurasi ini harus terbangun dengan baik.
Sehingga pengelolaan penyelenggaraan pemerintah DKI Jakarta.
Bisa berjalan dengan optimal dalam melakukan percepatan-percepatan.
Sebagaimana disampaikan Bang Raya tadi.
Tapi saya punya keyakinan, Bang Ray, saya yakin bahwa.
Pak Heru mampu membangun kebersamaan itu.
Dan bisa ngajak kita semua untuk bisa melihat Jakarta masa depan kayak apa.
Dan ini menjadi tanggung jawab kita bersama.
Untuk kita selalu mengingatkan kepada Pak Heru.
Jakarta pasca IKN mau bagaimana?
Seperti itu, Mbak.
Heru Budi Hartono telah didapuk menjadi penjabat gubernur DKI Jakarta.
Begitu ya, Bapak-bapak.
Sehingga mau tidak mau.
Itu adalah tanggung jawab kita bersama untuk mendukung.
Bagaimana jalannya pemerintahan DKI Jakarta?
Hingga 2 tahun ke depan di bawah Heru Budi Hartono.
Terima kasih atas diskusinya pada malam hari ini.
Bapak Ray Rangkuti, Direktur Lingkar Madani Indonesia.
Dan juga anggota DPRD DKI Jakarta.